Dan untuk mengupdate informasi dari Cianjur, kami telah terhubung bersama koresponden CNN Indonesia, ada Albi Pratama.
Albi, selamat malam.
Albi, bisa diinformasikan lokasi Anda saat ini berada di mana, bagaimana penanganan korban gempa di lokasi Anda berada saat ini?
Selamat malam Puspa, hari ini merupakan hari ketiga masa tanggap darurat yang diberikan oleh Badan Penanggulangan Bencana Nasional sendiri.
Atau BNPB di tempat kejadian gempa bumi yang mengguncang kawasan Cianjur pada hari Senin lalu dengan magnitude 5.
Dan saat ini saya berada di Desa Gasol, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Di mana Kecamatan Cugenang ini sendiri, Puspa, menjadi satu dari 15 kecamatan yang ada di Kabupaten Cianjur.
Yang terkena dampak dari gempa bumi paling parah di Kabupaten Cianjur sendiri.
Dan saat ini saya melaporkan dari posko pengungsian.
Yang ada di sebelah kanan saya saat ini, kalau misalnya saya bisa perlihatkan, Puspa.
Terkait dengan penanganan dari pengungsi yang ada di posko ini.
Memang kalau misalnya kita lihat saat ini pengungsi tinggal di posko pengungsian yang sangat sederhana.
Dengan mengandalkan terpal yang mereka juga bangun secara swadaya seperti itu.
Dan sampai saat ini memang listrik di kawasan Desa Gasol sendiri belum nyala atau masih padam.
Sejak pertama kali gempa bumi melanda kawasan ini pada hari Senin sekitar pukul 13.
Lebih 20 waktu Indonesia Barat siang hari.
Dan saat ini beberapa pengungsi juga masih terlihat beraktivitas dalam tenda.
Karena kalau misalnya saya bisa informasikan juga Puspa, saat ini cuaca tengah diguyur hujan sejak siang hari tadi.
Dan saat ini sudah mulai reda seperti itu.
Tetapi kalau kita melihat pernyataan yang disampaikan oleh Kepala BMKG, Dwikorita Karnawati,
Pada saat konferensi pers kemarin bahwa di kawasan Cianjur sendiri sampai beberapa hari ke depan.
Memang diprediksi akan turun hujan seperti itu.
Sehingga ini akan bisa menjadi salah satu.
Kesulitan daripada para pengungsi korban gempa bumi yang ada di wilayah Kabupaten Cianjur sendiri.
Dan terkait dengan pengenanganan sendiri untuk logistik yang masuk ke pengungsian ini.
Informasi yang saya terima memang sudah diterima.
Tetapi memang ada hal-hal yang dibutuhkan oleh para pengungsi yang ada di sini sendiri, Puspa.
Mengingat sekarang juga cuaca ini sudah mulai hujan dan ini tentu menjadi perubahan cuaca.
Yang sangat diantisipasi oleh para pengungsi kalau misalnya mereka biasanya tidur di rumah.
Dengan kondisi rumah yang bisa menghangatkan mereka, tetapi tidak dengan di pengungsian.
Mereka menginginkan adanya tambahan seperti misalnya selimut, mereka juga menginginkan adanya pakaian dalam.
Ini khusus untuk kaum ibu dan juga wanita seperti itu.
Serta juga mereka menginginkan adanya dibuatkan dapur umum di posko pengungsian yang ada di sini.
Karena dapur umum ini masih sangat minim dan posko-posko pengungsian yang ada di kawasan Desa Gasol ini sendiri.
Tersebar atau sporadis seperti itu.
Jadi tidak ada posko khusus yang bisa.
Memusatkan bantuan ataupun dapur umum sendiri sehingga masyarakat di sini hanya mengandalkan.
Bantuan-bantuan logistik yang memang diberikan secara swadaya, baik itu oleh komunitas, masyarakat, pemerintah, dan lain sebagainya.
Tetapi juga mereka di sini meminta juga adanya bantuan air bersih, Puspa, karena
Karena listrik padam, tidak ada sumber air yang bisa mereka dapatkan.
Belum lagi beberapa sumber air yang mereka biasanya manfaatkan dari sumber mata air.
Ataupun dari irigasi yang mereka biasanya gunakan sehari-hari.
Ini tertutup oleh tanah-tanah yang menutupi jalur air tersebut akibat gempa bumi.
Sehingga mereka kesulitan untuk mendapatkan air bersih di lokasi ini.
Dan juga kesulitan untuk mendapatkan MCK yang juga hygiene ataupun bersih.
Sehingga hal-hal inilah yang dibutuhkan oleh masyarakat ataupun khususnya korban yang saat ini berada di posko pengungsian.
Ditambah lagi juga Puspa.
Kalau misalnya saya bisa informasikan tadi, Kepala BNPB saat melakukan konferensi pers di Pendopo Kabupaten Cianjur pada pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Menyatakan bahwa mulai besok distribusi bantuan yang harus disalurkan kepada para korban.
Ini harus diberikan ke pusat distribusi terlebih dahulu yang ada di pusat kota Cianjur sendiri, yaitu di kawasan Pendopo.
Baru nantinya akan dilakukan pendistribusian.
Hal ini dilakukan untuk bisa menertibkan kawasan lokasi terdampak.
Dan saya akan gambarkan Puspa, jika memang pemberian bantuan ini dilakukan secara mandiri.
Berkenaan juga dengan proses evakuasi yang masih dilakukan.
Dan juga jalur yang ada di sekitar saya juga masih menjadi jalur alternatif kendaraan dari arah Puncak menuju ke arah Cianjur maupun sebaliknya.
Yang terjadi adalah seperti ini, Puspa.
Kemacetan lalu lintas yang sangat padat, bisa dikatakan seperti itu.
Sehingga bentuk distribusi bantuan ini bisa jadi terhambat.
Lalu proses evakuasi petugas tim SAR gabungan juga bisa terhambat.
Ditambah juga waktu terus harus dikejar.
Karena memang masa tanggap darurat sendiri ditargetkan selama 7 hari.
Tetapi pihak dari BNPB menargetkan dalam 3 kali 24 jam.
Seluruh korban yang dinyatakan sampai saat ini masih hilang, ini bisa segera ditemukan.
Update terbaru Puspa, dari sebelumnya kemarin.
Kepala BNPB menyatakan korban hilang tercatat ada 151 orang.
Tetapi hari ini ada pemutakhiran data di mana korban hilang berkurang, ini menjadi 40 orang.
Di antaranya ini berada di Kecamatan Cugenang.
Yang memang Kecamatan Cugenang ini menjadi salah satu kecamatan yang cukup luas.
Di Kabupaten Cianjur sendiri setelah Kecamatan Cianjur.
Dan juga untuk di Cugenang ini menjadi salah satu titik terpadat.
Walaupun dikelilingi oleh areal pesawahan.
Tapi perjalanan saya dari pusat kota Cianjur menuju ke sini.
Melihat banyak sekali bangunan-bangunan rumah yang roboh dan saling berdepetan.
Sehingga ini masih memungkinkan banyak sekali korban-korban yang belum bisa diketemukan ataupun dilakukan proses evakuasi.
Sementara satu korban lainnya ini berada di Kecamatan Warungkondang.
Yang juga tetap harus dilakukan proses pencarian sendiri.
Sehingga proses untuk distribusi bantuan mulai besok ini harus akan ada proses kolektif seperti itu.
Sehingga nantinya tiap-tiap camat ini pukul 8 pagi harus datang ke pendopo.
Untuk memberikan daftar-daftar kebutuhan apa saja yang dibutuhkan dari setiap posko-posko pengungsian yang ada di kecamatannya.
Lalu sekitar pukul 9, tim dari baik itu tim relawan, tim Basarnas dan lain sebagainya.
Ini akan melakukan distribusi ke setiap kantor-kantor kecamatan.
Di setiap kantor-kantor kecamatan, pihak dari kepala desa dan juga kelurahan.
Akan mengambil distribusi bantuan sesuai dengan list-list ataupun daftar-daftar yang dibutuhkan oleh setiap posko-posko.
Baru nanti oleh Babin Kamtibmas, relawan dan lain sebagainya baru akan diberikan ke setiap posko-posko pengungsian yang ada.
Hal ini adalah untuk memberikan kesamarataan logistik yang diberikan.
Jadi tidak ada posko ataupun posko tempat pengungsian yang berlebih mendapatkan logistik.
Ataupun yang juga kekurangan seperti itu.
Jadi nantinya bisa berimbang dan juga sesuai dengan kebutuhan yang diinginkan.
Dan ini akan mulai berlaku besok. Selain itu juga supaya arus lalu lintas di kawasan Cugenang ataupun Desa Gasol ini juga bisa lebih lancar ataupun lenggang.
Sehingga proses evakuasi juga tidak terganggu, proses distribusi bantuan juga bisa berjalan lancar.
Baik, Albi, kita harapkan ada percepatan dari distribusi logistik menuju tempat atau kamp-kamp pengungsian yang ada di wilayah Cianjur, Jawa Barat.
Terima kasih banyak Albi untuk informasinya. Selamat malam.